Ini ruangan kerja Presiden Indonesia pertama ya, Bung Karno, dan ini pemimpin revolusi kita.
Nah, salah satu yang saya lihat ini menjadi ciri khas dari pemerintahan Presiden Jokowi ini adalah ya pernyataan bahwa ketika ingin mengubah sesuatu ya tidak bisa hanya mengubah institusinya, tidak bisa hanya mengubah mereformasi institusinya, tapi harus mengubah mental dan perilakunya.
Nah, ini bagaimana dituangkan dalam mengelola pemerintahan Pak Jokowi.
Sehari-hari. Mungkin kita mulai dari, saya lihat kan Pak Jokowi kerja, kerja, kerja. Apakah mental revolusi ini sudah ditularkan kepada kabinet kerja Pak Jokowi?
Ya kita begini, jadi memang negara ini akan besar, akan kuat kalau kita memiliki sebuah fondasi-fondasi yang kuat.
Dan fondasi-fondasi yang kuat itu.
Menurut saya adalah kalau kita pertama investasi di bidang infrastruktur itu betul-betul bisa kita kelola dengan baik sehingga selesai dan menjadi sebuah fondasi bagi negara kita ini untuk melangkah dan bersaing, berkompetisi dengan negara-negara yang lain.
Tahapan besar kedua menurut saya adalah investasi di bidang sumber daya manusia.
Nah, di sinilah sebetulnya.
Titik nanti berangkat kita betul-betul kita mampu bersaing atau tidak dengan negara-negara yang lain.
Karena kemampuan sumber daya manusia inilah yang sangat menentukan. Dan ini akan dimulai tahun ini dalam sebuah investasi besar lagi setelah infrastruktur.
Jadi meningkatkan efisiensi dan juga daya.
ya saya ingin tahu
Tapi ada sesuatu yang sangat sulit untuk diubah, bahkan mungkin justru semakin mengkhawatirkan adalah mental korupsi.
Nah, ini bagaimana?
Karena walaupun ada perbaikan ya, indeks persepsinya itu masih kita rankingnya.

Dan kalau kita lihat ya kasus iktp dan pejabat atau kepala daerah yang masih.
ini bagaimana apa yang harus diubah pak jokowi
itu sistem memperbaiki sistem

kalau itu bisa dilakukan peluang peluang untuk korupsi peluang peluang untuk penyelewang itu menjadi semakin sempit menjadi tidak ada

Kalau itu bisa dilakukan, peluang-peluang untuk korupsi, peluang-peluang untuk penyelewengan itu menjadi semakin sempit, menjadi tidak ada.
Memperbaiki sistem, tidak ada yang lain.
Sehingga sekarang ini.
Sebentar lagi, mungkin sebulan lagi.
Kita akan membangun.
Akan selesai membangun sebuah sistem.
Dalam satu gedung.
Urusan izin itu hanya menyampaikan.
Syarat sudah, sekali saja cukup.
Kemudian dari sistem itu akan bisa di-trace.
Bisa ditelusuri, yang berhenti nanti di sebelah mana.
Di kementerian mana atau di provinsi mana.
Atau di kota mana, atau di kabupaten mana.
Ini yang sistem ini yang sedang kita siapkan.
Dan insya Allah nanti dalam bulan April ini.
Kita harapkan sudah selesai.
Tantangan terbesar tapi dalam membangun.
Sistem ini sendiri yang Pak Jokowi rasakan?
Mungkin aduh ini kenapa.
Ya, memang yang paling banyak adalah resistensi. Sulit untuk
Dari birokrasi kita sendiri.
Kita ngerti ini adalah sebuah apa?
Di situ ada kue, kita ngerti.
Membangun sebuah etos kerja yang baik.
Membangun sebuah kedisiplinan yang baik.
Sehingga ruang-ruang untuk penyelewengan.
Ruang-ruang untuk korupsi.
Ini menjadi semakin sempit dan tidak ada.
Apa arahnya ke sana.
Kita kan punya KPK ya, kita punya aparat hukum.
Jadi apa khususnya yang masih perlu?
Kalau bisa ini kan diperkuat ya.
Justru supaya lebih efektif.
Nah, ini bagaimana ke depan?
Karena kadang-kadang kita merasa bahwa.
Wah, ini kok political will-nya mungkin.
Seperti KPK, saya kira tugasnya selain penindakan.
Ya, penindakan tetap harus berjalan.
Tetapi pencegahan ini yang menurut saya paling utama.
Yaitu kembali lagi membangun sistemnya.
Karena membangun sistem ini nanti akan menjadikan kita terbiasa.
Kebiasaan yang terus menerus ini akan membangun sebuah culture.
Sebuah budaya kerja yang baik.
Arahnya memang semua negara seperti itu.
Tapi saya juga minta ini semuanya tidak mungkin instan.
Memerlukan tahapan, memerlukan waktu.
Pak Jokowi di kabinet kerja.
Bapak bahwa budaya kerja ini memang sudah ditularkan.
Itu sudah kelihatan.
Atau bagaimana cara Bapak sendiri memimpin?
Supaya semua orang ya tidak cekcok antar satu sama lain.
Tapi memang mengikuti visinya Pak Jokowi sendiri.
Terus saya sampaikan, dalam bekerja tidak mungkin kita duduk di kantor saja.
Karena harus ada yang namanya pengawasan.
Lapangan itu harus dicek.
Dicek aja belum tentu benar kok, apalagi tidak. Gitu.
Jadi harus dicek, harus dikontrol sehingga pelaksanaan di lapangan ini benar.
Tetapi mungkin berbeda.

saya dalam perapangan saya dalam perapangan
Dalam bekerja itu memang saya mempersilahkan menteri-menteri untuk meramaikan dulu.
Mendiskusikan dan meramaikan dulu sampai selesai.
Dan setelah kita putuskan, ya itulah yang menjadi kebijakan yang harus diikuti semuanya dalam.
Dalam bekerja di kabinet dan di kementerian-kementerian.
Itu ada perbedaan, saya kira biasa lah.
Itu dalam alam demokrasi ini perbedaan biasa.
Tetapi jangan sampai perbedaan itu menyebabkan rakyat dirugikan.
Orang akan berpikir 1000 kali untuk membeli rokok.
Berapapun banyak produk rokok yang keluar, tapi kalau kampanye itu terus dilakukan saya kira.
Masyarakat akan semakin sadar betapa rokok itu betul-betul merusak kesehatan.